Oke, totalnya 29.500 ya,
Mbak ya. Bayarnya pakai kris ya, Mas.
Yaudah, sini saya scan deh.
Mas, saya mau bayar pakai kris ya.
Mas, saya pesen cappuccino satu dong.
Oke, totalnya 29.500 ya Mbak ya.
Di sini tuh bayarnya sekarang bisa pakai QRIS.
Mas, saya mau cafe latte-nya satu, yang less ice sama less sugar.
Bentar ya.
Akhirnya ketemu juga nih duit.
Makanya kalau transaksi pakai QRIS aja.